Aku juga nggak tahu, cuy.
John, kata bapak saya, biar kita banyak tahu, banyakin baca.
Kamu juga kan nanya aku, berarti kamu banyakin baca juga, cuy.
Kata bapak saya lagi, kalau kita nggak sempat baca, banyakin nanya.
Bapak kamu curang, belain anaknya terus.
Cuy, cuy, cuy. Jangan marah dong, cuy.
Ya jelas saya marah tuh. Kamu boleh ngatain saya apa aja, asal kamu jangan ngatain bapak saya tuh.
Ani, kamu jangan nangis dong.
Kalau nangis penglihatannya nggak jelas, susah nyari HP-nya.
Bukan, Bang. Kalau nggak percaya, tanya aja sendiri sama Ani.
bukan mas pur
Jangan goyang.
Udah, Bang, nggak ketemu.
Apa diambil orang ya?
Mas Pur, aku baru inget.
Tadi di pangkalan ada orang nyeremin banget.
Terus ada luka di pipinya.
Liatin aku terus.
Ada Obet.
Sayang, beta mau tanya sesuatu boleh gak sayang?
Apa kamu lihat Caca Ani pung HP yang hilang?
Jadi kamu cuma mau tanyain HP Ani yang hilang?
Akunya gak lihat.
Beta sudah tanya benar-benar.
Dia malah marah lagi deng beta.
Kurang 10.000 lagi.
Coba aja Ibu bayangin kalau jalan.
Kamu tenang dong.
Kan nomor kamu masih bisa balik.
Ya kamu tinggal minta lagi aja lewat Facebook.
Salah saya apa?
Kalau saya tidak salah, mengapa saya ditarik-tarik seperti kambing bandot?
Tadi saya disuruh diem, Bos.
Aku udah dapat nomor telepon teman aku.
Sekarang kamu telpon aja teman kamu.
aku mau balik
aku mau balik
Aku gak jadi ke tempat kamu.
Pur.
Boleh pinjam lagi nggak?
Buat telpon Ate Kinasih.
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
Ih.
Ih.
Gak cukup pulsanya.
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
Apa?
Update status. Bahagia.
Dia itu pas.
Sampai pangkalan.
Ditungguin.
Antrian fan.
Berat es dawet.
Aku, Ea.
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
gak cukup pulsaanya
Pur sama Ojak mana, John?
Aku juga nggak tahu, cuy.
Biar kita banyak tahu.
Berarti kamu banyakin baca juga, cuy.
Kalau kita nggak sempat baca.
Bapak kamu curang.
Belain anaknya terus.
Ya jelas saya marah tuh.
Kamu boleh ngatain saya apa aja.
Aku memang salah, cuy.
Sebagai permintaan maaf aku.
Saya kok belum dipanggil ya?
Jadi kamu habis nganterin Amin?
Tapi dibayar kan?
Dibayar atuh, John.
Tapi saya nggak jadi ditraktir makan.
Lebih kasihan sekarang atuh.
Saya dari tadi nggak jadi minum.
Gara gara kamu nanya terus.
tidak ris gir regarder
kek air kg dua
Tapi sekarang udah ketemu belum, cuy?
Saya belum tahu.
Belum nanya Pur.
Kamu tanya Pur dong, cuy.
Pulsanya tinggal dikit juga.
Mau buat update status.
Ya udah kalau begitu.